Suara berat yang diseret.
Kok jadi merinding begini?
Perasaan tadi ada orang.
Kayak mau belanja.
Tapi kok nggak ada? Aku ke.
Pipis nih, temenin aku ya ke toilet. Ya aku juga nih, udah mules nih perutnya. Kamu tahu nggak tuh tempat toiletnya?
Kita cari aja.
Kau jangan makan banyak-banyak tuh.
Mana tuh Happy ya?
Kayaknya toiletnya sebelah sana deh.
Ini ruangan apa ya?
Lah Adam, cepetan.
Lihat deh di belakang.
Tapi kok bentuknya antik?
Kayak kakek sama nenek.
Wah, kayaknya boleh cangkul.
Rafa, kenapa kalian teriak sih? Kenapa, ada apa?
Tadi aku ketemu patung, Tante.
Iya, lihat patung, patungnya hidup.
Adam, Rafa, tapi di rumah ini tuh gak ada patung.
Pak, apa nggak sebaiknya Bapak pulang besok pagi aja, Pak?
Sekarang sudah malam, Pak. Bahaya.
Iya, Pak, bener kata Mas Sony.
Lagian kan bapak sama ibu itu masih capek habis syukuran tadi.
Lagian ini udah malam, Pak. Bapak nginep lagi ya semalam di sini.
Ya, jangan khawatir.
Biar tua-tua kayak bapak ini.
Kalau cuma setir mobil Jakarta Bandung.
Udah, percayakan sama Bapak.
Kasihan itu ibu sudah menunggu di mobil.
Ya sudah, Pak, kalau Bapak memang bersikeras mau pulang malam ini juga.
Assalamualaikum. Berangkat dulu.
Waalaikumsalam. Pak. Hati-hati, Pak.
Ngantuk ya, Kek?
Kok jalannya nggak enak begini sih?
Gak tahu nih, Nek.
Gak kayak biasa.
Bapak dan ibu kecelakaan, Pak.
Polisi, Bapak sama Ibu dirawat di mana, Pak?
Kita lihat Bapak sama Ibu, Mas.
Bu Dahlia tenang dulu ya.
Saya minta Pak Soni sama Bu Dahlia sabar dan ikhlas.
Kakek Imron sama Nek.
Ida ternyata meninggal di lokasi kejadian.
Ini gak mungkin, ini gak mungkin, ini gak mungkin.
Polisi, ini nggak mungkin.
Ini gak mungkin.
Betul, Bu. Mobil itu jatuh ke dalam jurang dan terbakar.
Sampai sekarang mayat tersebut tidak diketemukan.
Pak.
Waduh, pengsan dia.
Ya Allah, Mas. Mas.
Aduh, kayak gini nih susahnya nyari duit.
Perasaan dari tadi kagak ada yang belanja, kagak ada yang beli.
Pada ke mana ya orang ya?
Kayak suara berat yang diseret.
Kok jadi merinding begini?
Perasaan tadi ada orang kayak mau belanja.
Tapi kok nggak ada?
Cepet amat itu orang perginya ya.
Mau dikubur di mana, Cuk?
Tapi dapatnya cuman kaos kaki busuk.
Nih gua liat nih dapet ikan.
Jangan ngeledek gitu dong, Bang.
Kali ini gue lagi apes nih.
Gimana kalau minggu depan kita ke laut aja?
Tapi jangan salah mancing lagi.
Ntar lu malah dapetnya sanggul palsu nenek-nenek yang nyangkut.
Wah, gue kok jadi merinding kayak gini?
Iya, Bang, sama Bang.
Itu kan kakek Imron.
Kenapa jadi kakek cangkul?
Kasian ya kakek Imran sama nenek Ida.
Pas banget tuh.
Mobil mereka masuk ke jurang, terus mobil mereka kebakar deh.
Ya, Kak, padahal mereka tuh baik banget.
Suka kasih kita kue, baik, pokoknya baik banget.
Ya mau gimana kalau itu emang udah takdirnya.
Siapa yang minta tolong tuh?
Papa.
Di mana, Pak?
Bener kami ngeliat hantu mirip kakek cangkul.
Mirip kayak Pak Imron.
Kakek Imran kan udah meninggal.
Gak mungkin hantu kakek cangkul itu kakek Imran.
Iya, lagian masa pakai muka kaki Imran sih?
Bener adik-adik. Kalau adik-adik nggak percaya, ya udah.
Motor sama alat pancing saya aja masih ketinggalan di sono.
kita cepetan yuk
Yuk.
Masa sih hantu kakek cangkul kembali lagi?
Masih penasaran mana mungkin Kakek Imran berubah jadi kakek cangkul.
Imran kan orang baik.
Aku juga nggak percaya kakeknya aku balik lagi. Kita lihat aja yuk kebenarannya.
kita lihat aja kebenerannya

Udah kalau nggak mau ikut.
Kakak jangan gitu dong.
Terus gimana dong?
Aku soalnya sama Alin juga April mau lihat hantu yang ditunjukin warga tadi.
Udah deh, Rafa ikut deh.
Daripada sendirian di sini serem.
Rafa, Rafa belum apa-apa aja udah takut.
Itu pasti motor warga yang tadi.
Gak ada apa-apa tuh.
Pak.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Ah!
Kak.
Kagak.
Canggung.
Aku.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Kabur!
gak ada apa apa
Bangun.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Ah!
Kak.
Kita.
Aku.
gak ada apa apa
Om.
gak ada apa apa
Kabur!
Ah!
Di sini lagi?
Bukannya tadi di sana.
Kalian sama Kak Bella mana?